Apakah kawasan Tanah Abang salah urus ketika para penjual dan pembeli bertambah banyak?
Rencana apa yang akan dilakukan dan dijalankan oleh pemerintah DKI Jakarta untuk menatanya?
Ya, tahun ini ada sinyal bahwa pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan memfasilitasi pembeli dan terutama penjual.
Trotoar dirampas pedagang kaki lima dan motor.
Ini semua terjadi di Jalan Jati Baru yang ditutup selama beberapa jam untuk pedagang kaki lima berjualan tanpa sewa selama 6 bulan.
Kami pedagang kaki lima, dagang di trotoar kan mengganggu kan, kalau di sini kan enggak.
Jadi kita kan lebih aman, lebih nyaman di sini, nggak kejar-kejaran sama Satpol PP.
Maunya sih tetap kayak gini aja gitu kan. Emang sih lagi saingan gitu kan di dalam toko sama di sini.
Lebih dari 1.000 kios di Blok A hingga G bersaing di pasar.
Garmen terbesar se-Asia Tenggara.
Dalih pemerintah Provinsi DKI Jakarta adalah untuk memberi fasilitas kegiatan usaha kecil menengah.
Seperti pedagang kaki lima di Jalan Jati Baru.
Toh saat angkutan kota protes, akhirnya mereka mendapat izin melintas di Jati Baru bersama bus Transjakarta.
Upaya mendekatkan pembeli dan penjual yang tidak punya tempat ini mendapat banyak protes.
Jadi warga sekarang ini menunggu kebijakan dalam jangka pendek dan jangka menengahnya.
Ketika masalahnya harus diselesaikan secara secepat gitu.
Sekarang yang dituntut itu adalah rekayasa lalu lintas.
Praktek yang sekarang ini memang solusinya solusi jangka pendek.
Artinya bagaimana menampung PKL yang dianggap menjadi beban dan biang persoalan di tempat lain.
Tetapi PKL pun ini pasti harus ditata ulang.
Jumlahnya pasti bertambah.
Kemampuan ruang juga semakin sangat terbatas.
Otomatis kalau tidak ada pendataan dengan data yang lengkap.
PKL ini pasti akan terus bertambah.
Kemudian ditambah lagi dengan jumlah penumpang yang terus meningkat.
Otomatis dua hal ini, PKL yang bertambah, penumpang yang juga bertambah.
Maka harus ada rekayasa ruang.
Memilah mana untuk pedestriannya di atas misalnya.
Lalu lintasnya dibawa dengan model semacam yang elevated atau sky bridge.
Yang ada seperti di Cihampelas di Bandung gitu kan.
Jadi banyak ide dan gagasan yang bisa diterapkan untuk menatanya tidak secara parsial-parsial.
Namun pemerintah Provinsi DKI Jakarta memiliki rencana lain.
Kemarin kita sudah melihat snippets awal dari hasil data-data analisa.
Dan juga survei yang menyeluruh terhadap penataan tahap pertama.
Itu kita akan umumkan minggu depan.
Sekaligus juga tahap kedua, dan Pak Gubernur sekarang lagi mencermati.
Usulan yang tahap kedua karena revitalisasi dan relokasi.
Daripada pedagang di Blok G juga bisa segera dilakukan.
Mudah-mudahan dalam beberapa hari ke depan akan tercapai kesepakatan.
Dengan angka dari KJPP yang keluar, sehingga kita bisa pencet tombol.
Untuk memulai revitalisasi Blok G itu di kuartal kedua.
Itu harapan kita.
Ada solusi jangka pendek dan jangka panjang.
Tepat sasaran atau tidak dengan bekal analisis.
Toh pemerintah Provinsi DKI Jakarta kini memantapkan rencana.
Untuk merevitalisasi Tanah Abang.
Bukan hanya bagi para pembeli dan pejalan kaki.
Namun juga para penjual.